Permintaan mobil sewaan meningkat 3 kali lipat pada musim Lebaran di Kota Bandung.
Menghadapi peningkatan transaksi, pengusaha rental mobil mengambil sejumlah langkah.
Agar tidak menjadi korban penipuan, termasuk memasang pelacak GPS.
Seperti inilah suasana lalu lintas di Kota Bandung saat musim mudik Lebaran.
Sebagian besar menggunakan kendaraan mobil pribadi.
Namun tak jarang pemudik menggunakan mobil rental.
Perusahaan rental besar mampu menyediakan hingga 60 unit kendaraan.
Rental besar ini umumnya meminta konsumen membawa dokumen pengenal lengkap.
Termasuk NPWP untuk mengurangi risiko penipuan.
Kalau untuk mengantisipasi, kita emang sebelumnya sebelum sewa sudah ada dokumen-dokumen yang harus dipenuhi ya.
Selama salah satu dokumen tidak terpenuhi, kita tidak akan memberikan sewa.
Itu sih antisipasinya.
Kelengkapan dokumennya harus dipenuhi dari awal.
Sedang bagi mereka yang ingin menyewa rental kecil, lebih mudah jika ia pernah menyewanya.
Para pengusaha rental kecil juga memiliki sejumlah cara lain untuk mengamankan asetnya.
Untuk lebih mempercayai seseorang, satu membantu alat sebagai GPS.
Itu hanya sebagai alat bantu aja untuk memantau.
Tapi bukan arti itu jaminan.
Yang bikin jaminan untuk antisipasi penipuan atau apa, kita bikin asuransi asuransi rental komersil.
Perusahaan rental mobil di Kota Bandung umumnya memasang tarif antara Rp250.000 hingga Rp750.000, tergantung jenis kendaraan.
Pada musim Lebaran seperti ini, perusahaan rental mematok penyewaan minimal.
antara aset dan jaminan
Hari hingga 10 hari.
Bagi Anda yang ingin menggunakan mobil rental, tentu ada dua pilihan.
Yang pertama, lepas kunci atau Anda bisa membawa mobil sendiri.
Yang kedua adalah dengan menggunakan driver.
Untuk Anda yang ingin meminjam mobil ke perusahaan rental besar,
Kelengkapan dokumen harus Anda perhatikan.
Seperti KTP, SIM, NPWP, dan juga dokumen lainnya.
Sementara untuk Anda yang ingin meminjam mobil ke perusahaan rental kecil,
Anda harus membangun.
Saling percaya antara kedua belah pihak.
Dan biasanya untuk Anda yang ingin meminjam ke perusahaan kecil,
Ini adalah yang sudah menjadi pelanggan setia atau konsumen.
Agar tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan di kemudian hari.
Zai Ul Haq, Bandung.